Mulai 27 Januari, pemerintah memberlakukan Domestic Market Obligation.
Atau harga dalam negeri minyak sawit Rp9.300 per kilogram.
Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan.
Memberlakukan domestic market obligation.
Minyak kelapa sawit per 27 Januari.
Pemerintah menerapkan kebutuhan pasokan dalam negeri minyak goreng.
Adapun harga dalam negeri minyak sawit atau CPO Rp9.300 per kilogram.
Sedangkan harga minyak online Rp10.300 per kilogram.
Kedua kebijakan itu ditetapkan untuk memenuhi kebutuhan konsumsi.
Dalam negeri tahun ini yaitu 5,7 juta kiloliter.
Baik untuk rumah tangga maupun industri.
Dengan adanya kebijakan tersebut.
Harga minyak goreng kemasan premium akan tetap Rp14.000 per liter.
Mekanisme kebijakan domestic market obligation.
Atau kewajiban pasokan ke dalam negeri.
Berlaku wajib untuk seluruh produsen minyak goreng.
Yang akan melakukan ekspor.
Nantinya seluruh eksportir yang akan mengekspor.
Wajib memasok minyak goreng ke dalam negeri.